Dan saat ini telah terhubung via telepon dengan salah satu WNI yang ada di Busan.
Ada Nadila Silvianti.
Baik, ini ternyata via Skype begitu, kita langsung Pak Nadila di sana.
Halo Nadila, selamat malam dari Jakarta.
Halo, selamat malam dari Busan.
Ya, Nadila, bagaimana situasi terkini di Busan pasca badai Kaba yang melanda di sana?
Ya, jadi untuk malam ini sebenarnya sudah lebih baik.
Jadi sebenarnya badai itu sendiri terjadi pada pagi hari dari subuh.
Yang parahnya itu dari subuh sampai sekitar jam 11.
Karena hampir seluruh persekolahan itu ditutup.
Tapi setelah itu sudah lebih baik dan sudah bisa kembali beraktivitas.
Karena sekarang Busan cerah sekali gitu.
Oke, Nadila, bisa nggak, bisa tidak Anda memberikan indikator begitu?
Separah apa badai Kaba ini melanda Busan?
Sebenarnya untuk daerah kota itu parahnya adalah angin yang kencang.
Jadi mungkin ada beberapa pepohonan yang rubuh dan juga ada beberapa.
Jadi sangat disarankan untuk tidak keluar rumah gitu loh.
Dan tapi yang lebih parah itu adalah yang ada di daerah sekitaran pantai.
Karena mungkin air lautnya jadi lebih meningkat, ombaknya jadi lebih besar lagi.
Situ terutama kita juga bisa lihat video yang muncul di daerah Haeundae.
Itu arus pantainya sendiri sampai ke.
Arus ombaknya sendiri sampai ke gedung-gedung di sekitar perjalanan tersebut.
Kita melihat dari beberapa gambar juga ini begitu parah.
Adakah peringatan dari pemerintah setempat agar tidak keluar rumah karena ada badai begitu?
Iya, ada tentu saja.
Bagusnya di Korea itu.
Kalau misalnya ada bencana yang akan terjadi.
Biasanya mereka sudah memberitahukan warga sekitar gitu loh.
Sebelumnya kita udah dapat SMS dalam bahasa Korea tentunya.
Bahwa disarankan untuk hari Rabu pagi ini jangan keluar rumah gitu.
Karena mungkin akan sangat bahaya sekali akibat topan Kabay tersebut.
Typhoon Kaba tersebut gitu.
Berarti ada SMS dari pemerintah mengenai adanya bencana di daerah.
adanya bencana di daerah busan
Tapi ini ada kemungkinan lain untuk terjadi lagi badai serupa di Busan?
Untuk sampai saat ini belum ada peringatan lagi sih.
Cuman memang lebih ke seandainya pun ada.
Pasti sudah ada peringatan kurang lebih H-1 ya.
Paling paling selambat-lambatnya H-1.
Untuk sampai saat ini pemberitahuannya sendiri masih menyatakan kalau saat ini sudah aman gitu loh.
Dari typhoon ini gitu.
Sudah aman.
Berarti ini kan tinggal bagaimana warganya mengindahkan peringatan tersebut atau tidak begitu ya.
Iya, betul sekali.
Tapi adakah proses evakuasi yang dilangsungkan di Busan sendiri?
Jadi di Busan sendiri memang ada, setahu saya ada dua warga yang jadi korban di daerah Haeundae tersebut.
Dan sudah dilakukan evakuasi, jadi memang sangat cepat ya.
tadi paling terkadang
Siang setelah sudah lebih terang segera dilakukan evakuasi oleh pemerintah dan oleh aparat sekitar gitu.
Nadila, bagaimana kemudian teman-teman warga negara Indonesia di Busan ini memberikan informasi agar tetap berhati-hati?
Atau untuk memberikan informasi bahwa teman kita di sana ada yang menjadi korban begitu?
Sampai saat ini warga negara Indonesia alhamdulillah aman-aman ya, karena jauh-jauh dari tempat yang sangat, maksudnya yang bahayanya tinggi itu.
Kita kebetulan kan anak-anak kampus, jadi di daerah kampus ya, itu lumayan aman karena kita juga stay-nya di kampus.
Dan sudah ada peringatan, jadi bahkan sampai kampus itu diliburkan, jadi kita benar-benar nggak boleh keluar dari tempat tinggal kita.
Makanya kita aman gitu loh di rumah masing-masing gitu.
Baik, terima kasih Nadila atas informasi Anda, tetap berhati-hati di sana.